Cadangan devisa Januari 2017 naik menjadi 116,4 miliar dolar Amerika.
Angka ini naik sekitar 0,5 miliar dolar dari posisi akhir Desember tahun lalu.
Bank Indonesia menyatakan naiknya cadangan devisa akhir bulan lalu.
Akibat penerimaan pajak dan devisa ekspor migas bagian pemerintah.
Cadangan devisa juga naik karena hasil lelang surat berharga Bank Indonesia SBSI.
Yang melampaui kebutuhan devisa.
Kebutuhan devisa ini untuk pembayaran utang luar negeri pemerintah dan SBBI falas yang jatuh tempo.
Posisi cadangan devisa akhir Januari cukup untuk membiayai 8,7 bulan impor.
Atau 8,4 bulan impor dan pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Dan berikut ini adalah tren cadangan devisa dalam 6 bulan terakhir, kita lihat bersama.
Terus mengalami peningkatan meskipun tipis, tapi paling tidak hingga Januari 2017.
Berada di level 116,9 miliar dolar Amerika.